Magical Nine, promo terbatas. Belanjanya di M Shop aja.
Penculikan anak yang marak terjadi belakangan ini. Ganti lagi lebih cepat semuanya, semua dicoba. Bu, maaf ya Bu ya. Mungkin Ibu nilai jualnya
Kurang tinggi kali. Itu anak kecil gak ada otaknya. Kenapa, Bos? Kenapa, Bos? Kenapa lo gak lihat?
Gue kan bos penjahat, masa gue disamain sama anak kecil.
Masih kecil sudah diculik.
Kasian sekali itu.
Bah, enak kali kau.
Sudah kau culik aku, mau bunuh siapa lagi?
Kasih nggak? Nggak gue bunuh lo.
Alamak, pening aku.
Aduh. Masih yang sopan dong sama yang tuaan.
Kamu bukan murid sini kan?
Kok nggak pakai seragam?
Jangan-jangan kau mata-mata penculik ya?
Dia teman saya, Danu.
Kalau tidak ada dia.
Mungkin saya udah diculik atau udah disakitin sama penculik itu, Bu.
Saya udah salah sangka.
Kamu sama Bonar culik.
Untung ada dia nyelamatin aku.
Kamu nggak apa-apa?
Kalian sudah saling kenal?
Gendut, awas lu ya. Jangan coba-coba kabur.
Sakit sekali aku ini.
Biasanya kalau diculik ditaruh di gudang.
Kenapa ditaruh di tempat seperti ini?
Bagus sekali ini.
Wah, ada PS itu.
Aku mau main pokoknya ini.
Asik sekali nih.
Ini namanya diculik modern ini.
Aku suka sekali.
Gua udah banyak kasih ini.
Aku suka sekali di sini.
Eh, om penculik, aku mau main PlayStation.
Sekalian mau pesan makanan.
Pak.
Saya itu adalah cucunya Raden Joko Susilo Mumpuni.
Orang terkaya nomor satu di Indonesia.
Sabar ya, tenang ya, satu-satu. Jawabnya satu-satu. Sebentar.
Waktu itu, Mbak.
Apa sih ini?
Tuh, mau nggak ke situ?
Ada wartawan wartawati mau mewawancarai.
Namanya juga calon artis.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh ini.
Eh, saya ini eyang opunya Bonar loh.
Saya yang lebih tahu tentang cucu saya. Apa? Saya.
Banget sih.
Para pemirsa, saya membuat satu pengumuman yang sangat penting.
Barang siapa yang menemukan cucu saya Bonar,
Akan saya kasih hadiah 1 miliar.
Aku mau capcay, es krim, minuman, makanan ringan, semuanya.
Penuhi permintaan Bonar.
Kerjaan lu mesen makanan mulu.
Bah, bos penculik.
Ntar lu dibunuh lu.
Galak itu.
Tadi siang aku diwawancarain sama banyak wartawan.
Sama banyak stasiun TV.
Bu, bu, bu, bu.
udah itu buk tv nya buk
sampai di jalan ya
Pandangannya di sini.
Heh, lo tuh ya tahu diri dong.
Diculik makan mulu.
Bener-bener nih anak nih.
Keren sekali pakaian kau ini.
Kau pun juga diculik rupanya.
Gua tuh yang nyulik lo.
Gimana sih?
Kau tahu itu?
Tambah kecil ya.
Lebih baik kau temani aku main PS.
Beneran, gue ini raja penculik.
gue tuh yang nyulik lo
Waktu itu saya sama Bonar sedang menunggu dijemput sama Minya Bonar.
Nah, ini pasti bentar lagi nih.
Tiba-tiba datang para penculik, maksa Bonar masuk ke dalam mobilnya.
Setelah itu mereka pergi.
Dugaan dari pihak kepolisian.
Pelaku adalah sindikat penculikan anak.
Yang marak terjadi belakang ini.
Ganti lagi lebih cepat.
Semuanya, semua dicoba.
Mungkin Ibu nilai jualnya kurang tinggi kali.
Itu anak kecil gak ada otaknya.
Kenapa lo gak lihat?
Gue akan buat senjata.
Masa gue disamain sama anak kecil?
Masih kecil sudah diculik.
Kasian sekali itu.
Jangan didengerin, Bos.
Kan badan bos kecil.
Bos, orang penting nih.
Udah takdir kali, Bos.

Ah, tahu Tur. Aku sama
Cari Bonar.
Ya ampun, cakep banget cowoknya.
Nana, itu siapa sih? Kamu kenal ya?
Ya ampun, cakep banget.
Dia Penny, teman aku.
Aku Penny Putih Hani Bani Ini Ismi Kitty.
Ya ampun ih.
Pokoknya kamu tuh gak usah cemburu deh sama aku.
Mana aku tahu kamu tuh yang emang paling ganteng.

aku jangan menemukanmu sekarang